Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo mengungkapkan tidak ada lagi penambahan jumlah pasien COVID-19 asal Solo.
Yang dirawat di ruang isolasi RSUD Dr. Muwardi.
Solo dinyatakan bebas pasien positif corona setelah 3 pasien positif corona yang dirawat di rumah sakit.
Dr. Muwardi Solo dinyatakan telah sembuh dan boleh pulang.
Menurut data dari Rumah Sakit Dr. Muwardi di Solo yang disampaikan oleh Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo,
Saat ini sudah tidak ada lagi pasien positif corona yang dirawat di Rumah Sakit Muwardi Solo.
Setelah tiga pasien positif corona yang berasal dari Solo, Sukoharjo, dan Wonogiri telah dinyatakan sembuh.
Sebelumnya warga Solo yang dinyatakan positif ada 3 orang, 2 meninggal dunia dan 1 sudah dinyatakan sembuh.
Sedangkan jumlah pasien dalam pengawasan sebanyak 26 pasien yang dirawat rumah sakit 16 orang.
Sedangkan warga yang berstatus ODP mengalami penambahan dari 75 menjadi 100.
Wali Kota Solo berharap pasien positif corona yang telah dinyatakan sembuh dan sudah pulang tetap menjalankan perilaku hidup sehat.
Dan menjaga kesehatan dan untuk sementara waktu menjalani isolasi di rumah dulu.
Kemarin yang inisial P sudah sembuh, isi inisial R sudah sembuh, dan ditambah inisial H.
Yang kemarin sampaikan oleh Dr. Muwardi dari Rumah Sakit Dr. Muwardi, sehingga Solo bebas positif corona.
Nah, untuk itu tentunya ini menjadi bagian kerjasama kita, gotong royong kita dalam rangka untuk melakukan pencegahan.
Untuk itu kepada seluruh warga masyarakat Kota Surakarta tentunya akan semakin
Waspada, sehingga apa yang telah kita buat bersama-sama.
Namanya juga mendapatkan hasil, dan yang ODP pun nanti akan berkurang.